Asosiasi Pengusaha Hotel dan Restoran Indonesia PHRI meminta pemerintah untuk segera mengambil tindakan dengan memblokir situs web Airbnb.
PHRI menilai aplikasi berbasis online dapat mematikan bisnis hotel lokal di Indonesia.
Pentingnya e-leadership di era digital ini sangat dibutuhkan untuk kemajuan semua sektor bisnis, salah satunya pariwisata.
Industri perhotelan atau hospitality industry kini mulai bertransformasi dari konvensional menjadi bisnis berbasis aplikasi online.
Di dunia bisnis, hospitality berbasis online sudah lama berjalan.
Di mana dengan mudahnya masyarakat mencari destinasi wisata di suatu negara yang dituju melalui aplikasi dengan fasilitas penunjang akomodasi hotel yang diinginkan.
Namun hal ini berpengaruh pada persaingan bisnis perhotelan antara pengusaha lokal dan internasional seperti yang terjadi di Indonesia.
Pernyataan ini disampaikan Haryadi Sukamdani, Ketua Umum Perhimpunan Pengusaha Hotel dan Restoran Indonesia atau PHRI.
Usai menggelar seminar dan membuka pameran Hotel Week di Jakarta.
Pengaruhnya adalah menggerus okupansi. Oke. Nah, itu pengaruhnya yang jelas itu menggerus okupansi. Menggerus okupansi. Kalau di ini kita mesti lihat ininya Mas ya, mesti lihat dari masing-masing kotanya juga. Tapi kami melihat potensinya mereka bisa menggerus itu bisa sampai 30%. 30% yang tergerus? Bisa, Iya, kemungkinan dari yang bintang 2 ke bawah ya, itu bisa sampai 30%.
Bahkan bisa mungkin lebih potensi ya, potensi yang ada karena sekarang mereka tumbuhnya eksponensial.
Sebelumnya, Menteri Komunikasi dan Informatika Rudiantara telah menerima laporan terkait wacana pemblokiran situs web Airbnb.
Namun hal ini tidak serta-merta dapat dilakukan karena permasalahan ini harus dikomunikasikan serta dikoordinasikan terlebih dahulu dengan kementerian terkait.
PHRI juga mendorong adanya pemberdayaan situs lokal untuk mendorong industri digital dibandingkan mengandalkan.
Situs asing yang mulai ramai digunakan masyarakat. Mardika Prakasa Satya, Jakarta.